Kita bisnisin aja. Kalau dari nama Puyo ini sendiri, kenapa sih namanya Puyo? Puyo itu sebenarnya banyak yang ngira artinya puding yogurt, puding loyo lah, ada lah buat-buat sendiri gitu. Aslinya sebenarnya itu nama saudara kita. Jadi waktu itu saudara kita masih kecil, namanya Darren aslinya. Cuman panggilan imut dia adalah Puyo gitu. Jadi satu keluarga manggil dia Puyo, Puy, Puy gitu. Terus waktu kita lagi brainstorm nama, kita tiba-tiba pikiran, ya lucu deh namanya, sangat catchy, terus gampang diingat, terus unik gitu. Jadi kita coba aja, kita kasih, "Darren, kita bayarnya 30.000, kita beli namanya," gitu. Terus dia, "Oh ya udah, ya udah," gitu. Terus ya udah gitu, kita bercanda doang awalnya. Ketekunan Andrian dan Eugenie melakukan riset mengenai selera pasar menjadi salah satu kunci sukses mereka.
Mereka tak ragu bereksperimen berulang kali untuk memastikan puding buatan mereka memiliki rasa dan kemasan yang unik dan disukai.
Terus percobaannya sampai bisa memasarkan ini kan rasanya juga ada banyak, itu langsung aja oh kita bikin dulu satu terus langsung dipasarkan atau bikin eksperimen dulu selama berapa lama gitu?
Kita eksperimen kurang lebih 3 bulan.
Bulan. Nah, jadi kita Kita berdua. Kalian berdua aja nih, kayak di dapur.
Iya, di dapur misalnya abis pulang gereja, kita eksperimen yuk gitu, turun bikin, kan harus didinginin dulu, nyobain, kurang lagi bikin lagi gitu. Itu kurang lebih 3 bulan sampai kita menemukan rasa yang pas.
Jadi kita launching pertama 5 rasa doang gitu.
Rasa apa tuh rasanya?
Kita bubble gum, green tea, peach, banana, sama.
Taro. Tahu, tahu. Lima Rasa.
Kita emang mengeluarkan rasa yang unik-unik dulu gitu di awalnya.
Sekarang kan udah ada coklat, rasa-rasa stroberi gitu yang mungkin udah biasa gitu.
Itu kita awalnya emang kita sengaja mengeluarkan rasa-rasa yang emang eye catching gitu.
Membesarkan bisnis tidak selalu membutuhkan modal besar.
Media sosial menjadi andalan Adrian dan Eugenie untuk memasarkan produk mereka.
Selain sesuai dengan target pasar, promosi melalui media sosial.
Juga praktis dan tentunya gratis.
Selain itu mereka juga rajin mengikuti bazar dan festival makanan di Jakarta.
Kalau untuk Instagram, nah ini kan emang lagi zaman banget ya Instagram, sosial media.
Kenapa? Apa yang kalian, maksudnya awalnya tuh kalian melihat, oh ini bisa nih berpotensial banget nih kita masukin ke Instagram apa gitu.
Kalau Instagram ya, jadi awalnya emang karena kan pertama Instagram itu gratis ya.
Jadi itu platform untuk orang berjualan tuh paling mudah gitu.
Dan dari situ kita lihat, ya udah kita launching pertama melalui Instagram.
Pertama, caranya adalah kita minta bantuan dari teman-teman sekitar kita untuk ngepost foto Kuyok.
Melakukan endorsement ke artis-artis di Indo, Pevita Pearce, Maudy.
Waktu itu kita minta tolong, kayak ada koneksi, kita tolongin dong gini-gini, oh iya ya boleh gitu.
Waktu itu juga 2013 Instagram tuh belum begitu dijadiin.
baru itu udah koneksi banget lah sama orang
Kalau dulu tuh belum, jadi masih lagi boomingnya gitu, masih.
Semua orang masih bolehlah saling bantu gitu.
Jadi dari situ kita minta orang-orang ngepost, terus menjadi viral banget lah.
Kira-kira kayak gitu.
Dari situ kita baru ikut bazar.
Nah, dari bazar itu akhirnya kita bisa ke mall.
Jadi emang awalnya gara-gara Instagram.
Instagram, kemudian kalian ikut bazar, baru mall.
Karena mengikuti bazar pun dia nggak nerima semua brand juga.
Dia ngeliat-liat juga.
jadi kalau dari instagram dia ngeliat liat
Rame, kira-kira diminati banyak orang, dia biasa baru terima juga gitu.
Kemudian ke bazar itu juga udah kalian pikirkan strateginya.
Kita memang bazar kita untuk mau tes market.
Jadi awalnya emang kita dari awal kita punya ambisi kita harus nih masuk ke mall gitu.
Kita nggak boleh jualan di Instagram doang gitu.
Jadi ya udah, ini ada bazar yang cuman paling 3-4 hari kita tes di situ.
Itu kan bazar pun di mall.
Kita tes marketnya di bazar-bazar cocok atau enggak gitu.
Dan waktu itu kebetulan kita makin yakin lagi kenapa kita bisa diterima di mall.
Karena pas bazar waktu itu pertama di Grand Indonesia, itu kita lebih banyak nunggu stok datang daripada jualannya.
Setelah 4 bulan berjualan melalui Instagram dan bazar, Adrian dan Eugenie sudah meraih keuntungan.
Mereka bahkan bisa mengumpulkan modal untuk membuka gerai di pusat.
Belanja. Namun sebagai

kendala tersulit pasti untuk masuk ke mall mall
Karena awalnya kita ngeliat ini adalah produk yang berpotensi untuk dijual secara retail.
Jadi dan biasa mall-mall itu mau brand-brand yang udah besar dan udah punya track record yang bisa masuk ke mall mall mereka gitu.
Dan kita kan brand baru yang bisa dibilang hanya mulainya dari Instagram.
Tapi kita waktu itu percaya ini kayaknya harus masuk mall-mall, kita nggak boleh jadi sekedar toko Instagram.
Ngebuktiin bahwa ini loh bazar, kita ikut bazar-bazar di mall dan rame gitu.
Nah, biar mereka ngelihat juga, oh ini brand berarti bisa diterima di dalam mall gitu.
Dan banyak mall di awalnya yang memang nolak kita.
Tapi waktu itu ada satu.
Akhirnya yang bisa masuk di Living World.
Akhirnya kita masuk di mall itu.
Dari situ karena kita udah ada satu toko di Living World, jadi kita masuk ke mall-mall berikutnya bisa lebih gampang.
Oktober 2013, gerai pertama Puyo Silky Dessert dibuka.
Walaupun bisnis mereka terbilang cepat maju, tidak berarti semua berjalan sesuai rencana.
Bisa dibilang ketipu.
Waktu itu ketipu sekitar 80 juta untuk bikin kulkas besar gitu.
Jadi pas kapan itu ya?
Pas setelah 2 atau 3 boost gitu.
Kita lagi masih growing, kita perlu produksi yang lebih besar.
Terus kita mau bikin satu kulkas yang gede gitu.
Satu ruangan kayak yang bisa dimasukin orang lah kulkasnya.
Dan kita udah DP dan lain-lain.
Terus tiba-tiba orangnya menghilang gitu.
Nah, itu juga lumayan setback.
Jadi kita udah ngumpulin modal segitu untuk bikin kulkas, terus habis itu orang yang menghilang.
Itu ya itu pelajaran juga.
Tapi waktu itu ya nggak di.
Gimana tuh mengatasi itu tuh gimana?
Maksudnya down banget dong kan kalau udah. Ya, waktu itu sih ya.
Ya sedih kehilangan uang segitu.
Tapi kita mikir ini, tapi kalau kita sedih-sedih terus ini nanti nggak berjalan.
Kita perlu banget nih, demand-nya udah cukup growing dan kita perlu bikin kulkas yang lebih besar gitu.
Akhirnya kita ya udah cepat mungkin cari supplier lain, akhirnya bikin gitu.
Pokoknya nggak disampai digalauin lah.
Kerugian tidak menyurutkan semangat mereka.
Dukungan dari orang-orang terdekat, terutama orang tua, membuat mereka tetap bersemangat.
Sejak mereka punya bisnis gitu, malah jadi kita berempat lebih akrab gitu.
Ya mungkin karena mereka juga.
Baru mulai belajar bisnis.

Agar tetap bisa menuntut ilmu.
Saat teman-teman sebaya mereka memanfaatkan waktu selepas kuliah.
Untuk bersenang-senang, Adrian dan Eugenie sibuk dengan puding mereka.
Lagi udah nggak kuliah lagi atau gimana?
Saya lagi sementara ini 2 tahun terakhir saya cuti kuliah untuk jalanin Kuy full time.
Kalau saya pasti pasti ada orang yang bisa, tapi kalau saya jalanin dua-duanya.
Pasti nanti kuliahnya jadi setengah-setengah, bisnisnya jadi setengah-setengah.
Jadi harus fokus gitu ya.
Jadi saya decide untuk kayaknya ini lagi ada opportunity yang sangat bagus.
Saya mau coba di sini dulu dan untungnya bisa sejauh ini ya decision yang tepat lah.
Kebetulan kan sekarang kampusnya juga di BSD, kantor juga di BSD, produksi di BSD.
Meeting-meeting juga dilakukan di BSD.
Jadi kalau nggak banyak kemakan waktu di jalan. Kalau kayak gitu bakal benar-benar efisien sih.
Kalau misalnya habis kelas ada renggang waktu sedikit, meeting sama orang.
Kalau ada renov sedikit, photoshoot buat Puyonya.
Terus misalnya ketemu sama orang, terus meeting di rumah, ke mall-mall keliling.
Harus bisa banget bagi waktu.
Support dari keluarga sendiri?
Sangat suportif, orang tua sangat suportif.
Mereka juga mentor kita di dalam bisnis.
Jadi mereka benar-benar senang banget juga kadang-kadang.
Apalagi mama papa itu begitu ada bus baru datengin, nontonin, lihat orang-orang antri, mereka seneng gitu.
Seneng banget lah. Iya. Ada pesan khusus nggak sih dari, ya maksudnya pesan apa yang disampaikan dari orang tua kalian yang kalian ingat banget?
Pokoknya harus selalu stay humble walaupun mau jadi puyo ya kayak gitu.
Di tengah kesibukan, hubungan Adrian dan Eugenie dengan kedua orang tua mereka justru semakin kuat.
Orang tua Adrian dan Eugenie memberi mereka kebebasan untuk menentukan pilihan.
Sekaligus menjadi mentor dan teman untuk berbagi suka duka dalam menjalankan bisnis.
Senang sih mereka bisa punya bisnis bareng.
Jadi berdua itu saling diskusi.
Kalau ada apa-apa suka.
Nanya ke kami orang tuanya.
Jadi sejak mereka punya bisnis gitu malah jadi kita berempat lebih akrab gitu.
Ya mungkin karena mereka juga baru mulai belajar bisnis, awal-awalnya sih ya banyak bertanya gitu.
Bagaimana melihat, misalnya melihat orang dan sebagainya.
Tapi misalnya interview pertama kali diajarin.
Tapi begitu dia lihat sekali, berikut-berikutnya kalau mau mencari staff, mereka udah bisa interview sendiri gitu.
Dan feelingnya baca orang, oh ini orang sepertinya karakternya seperti ini itu.
Lihat kok kayaknya udah bisa menilai orang, iya.
Dalam menjalankan bisnis ini, ya belajar banyak mumpung mereka masih muda ya.
Jadi belajar sebanyak-banyaknya.
Jangan takut gagal.
Terus belajar untuk mau belajar terus.
Ada anggapan berbisnis dengan saudara sendiri tidak selalu menyenangkan.
Tetapi Adrian dan Eugenie tak setuju dengan anggapan itu.
Bagi mereka, perbedaan pendapat adalah sesuatu yang wajar.
Bahkan bisa menjadi hal yang positif dalam berbisnis.
Kan kakak adik nih kerja berdua.
Pernah berantem nggak sih?
Debat-debat itu pasti ada.
Tapi kita nggak.
Nggak berantem sampai yang parah.
Sampai habis itu teriak-teriakan langsung nggak bisa kerja gitu.
Untungnya cukup, bisa dibilang cukup akur.
Iya, dari kecil.
Emang jarang berantem sih. Jadi berdua. Kalian hanya berdua, dua
Cara menjaga kekompakan itu gimana? Berantem.
Pasti ada ya, setiap kali saya ngasih opini, Mas Asu dia ngasih opini yang beda.
Nggak pernah sampai clash banget gitu.
Jadi pasti ya dia ngasih, saya ngasih opini, dia ngasih opini.
Terus akhirnya oh ya udah kalau gitu solusi ini lebih bagus gitu.
Pasti kita ada cari jalan yang paling bagus karena.
Karena bertentangan opini kadang-kadang lebih bagus jadinya.
Seiring bertambahnya gerai Puyo Puding serta sebarannya yang luas di wilayah Jabodetabek,
Adrian dan Eugenie pun merekrut karyawan untuk menjadi manajer operasional.
Gary yang juga teman kuliah Eugenie mengaku tertarik bergabung dengan Puyo Puding.
Karena melihat kakak beradik ini memiliki keseriusan dan konsistensi dalam menjalankan bisnis.
Dibandingkan dengan anak muda lain yang juga sedang merintis bisnis mereka.
Dulu kebetulan kenalnya sama Eugenie dulu ya, sama Adrian baru kenal setelah join Puyo.
Eugenie sebenarnya orangnya asik ya. Waktu itu hubungannya benar-benar teman aja, bukan profesional.
Jadi bener-bener temen di kampus, paling ikut kepanitiaan bareng dan orangnya asik gitu.
Dan juga waktu itu kalau di kepanitiaan kerjanya sesuai dengan job desk-nya.
Jadi emang bertanggung jawab orangnya.
Kalau Adrian belum kenal dulu, baru kenal setelah jadi apa namanya, kerja bareng di Puyo.
Dan ya asik juga sih orangnya juga, nggak terlalu serius gitu.
Jadi bisa memisahkan mana ketika kita kerja dan juga main.
Hubungan pertemanan tidak menghambat profesionalitas mereka.
Justru hal ini memberikan nilai tambah pada hubungan mereka.
Aku udah 1,5 tahun di Puyuh.
Sebenarnya kerja di Puyo sangat happy ya, karena yang tadi bilang itu sekaligus kerja juga tapi temenan juga gitu.
Jadi hubungannya nggak kaku kayak bos sama bawahan.
Kita juga kalau ngasih masukan atau diskusi satu sama lain lebih cair, lebih nyaman.
Dan ide-ide yang keluar juga jadinya lebih enak gitu.
Kita juga ada mobilnya juga pakai pendingin gitu.
Di dalam mobilnya kita ada apa sih, kulkas.
Hanya dalam 2 tahun, Puyo Silky Dessert sudah memiliki 16 gerai di pusat-pusat belanja di Jabodetabek.
Setiap hari Puyo Puding memproduksi lebih dari
500 cup untuk setiap gerai.
Untuk menjaga kerahasiaan resep, bahan dasar puding mereka racik sendiri di rumah.
Sementara proses memasak, mendinginkan, dan mengemas puding dilakukan oleh karyawan di pabrik.
Puyo Puding saat ini memiliki 100 karyawan, 30 karyawan bekerja di pabrik, dan 70 lainnya tersebar di berbagai gerai Puyo.
Untuk memastikan kualitas puding sesuai standar mereka, Adrian dan Eugenie melakukan pengecekan langsung.

kita sih biasa kalau ngirim ke mallnya kita bisa lihat

Jadi kita ngirim sesuai penjualan, kira-kira ini dalam 3 hari udah pasti habis.
Kalau misalnya nggak habis ya pasti kita tarik lagi gitu. Kita nggak mau customer dapat produk yang udah lama gitu.
Jadi itu ngaturnya juga kita sambil belajar, ya gimana caranya stok nanti di sana nggak ada yang kebuang gitu.
Kita juga ada mobilnya juga pakai pendingin gitu. Di dalam mobilnya kita ada apa sih, kulkas ya?
Di pabriknya juga ada kulkas yang besar banget gitu untuk storage puyuhnya juga ada.
Dari kapan tuh kalian udah punya mobil, punya cooler, punya segala?
Mobil itu 2014 kita punya, awal 2014 kita punya satu mobil. Pas kita punya gerai kedua atau tiga kalau nggak salah.
Itu soalnya dulu ngirimnya itu masih harus pakai styrofoam.
Pakai mobil tapi nggak ada kulkasnya kan, jadi harus pakai styrofoam biar dia tetap dingin gitu.
Terus lama-lama kita udah dapat modal yang cukup, akhirnya kita beli mobil box yang ada chillernya untuk ngirim-ngirim ke outlet-outlet.
Sekarang kita ada 4 mobil Puyo yang keliling Jakarta setiap hari, jalan-jalan ngirim logistiknya.
Brand awareness menjadi hal yang sangat penting bagi Adrian dan Eugenie.
Selain eksistensi di media sosial.
Ekspansi ke pusat-pusat belanja juga dilakukan agar produk mereka lebih dikenal publik.
Sekarang kan banyak nih ada puyuh-puyuh lainnya. Bahkan kalau kita kayak search gitu, resep puding puyuh gitu sampai ada gitu.
Nah, gimana sih strategi kalian untuk mempertahankan brand kalian ini?
Jadi kita dari awal udah antisipasi hal itu.
Jadi dan juga kita mau brandingnya dari awal kuat, jadi orang mikir puding Puyo.
Puding Puyo gitu. Kita mau bikin itu dari awal.
Gimana caranya? Jadi kita awalnya kita mau masuk mall-mall dan kita harus masuk mall-mall dengan cepat gitu.
Jadi begitu kita udah masuk mall-mall, brand-brand baru belum tentu bisa masuk mall yang sama.
Karena mall itu kebanyakan nggak mau nerima produk yang sama di dalam mall itu sendiri gitu.
Jadi kita sengaja strategi ekspansi ke mall-mall di Jabodetabek, di daerah kita dulu.
Di Jakarta dengan cepat banget gitu.
Jadi kalau ada komputer lain itu susah masuknya jadinya.
Adrian dan Eugenie sadar bisnis tidak akan selamanya manis.
Mereka sudah mempersiapkan strategi jika bisnis mereka mengalami penurunan.
Kakak beradik ini percaya dalam membangun bisnis harus ada target dan mimpi yang ingin dicapai.
Memiliki target merupakan cara agar bisnis mereka bertahan.
Bertahan di tengah pasar yang terus berubah dan berkembang.
Ke depannya, cita-cita kalian dalam satu tahun ke depan pengennya seperti apa, Pluo?
Kita pingin banget untuk nationwide.
Karena kita sebenarnya bisa dibilang mungkin di Jabodetabek udah cukup orang tahu lah Puyo gitu, cukup established.
Tapi di Indonesia itu belum.
Kita masih kecil.
Banyak brand-brand yang udah punya lebih dari 50 bahkan 100 outlet gitu di mall-mall seluruh Indonesia.
Kita masih 17, kita masih belum apa-apa sebenarnya.
Jadi kita ngeliat room to grow-nya itu masih besar banget.
Jadi kita rencana ke depan ke kota-kota besar di Indonesia.
Biar ekspansi Puyo dan biar semua orang di Indonesia bisa kenal brand Puyo.
Target satu tahun ke depan nih apa? Yang paling deket aja, apa yang kalian mau lakuin?
Target satu tahun ke depan.
Kita mau ekspansi di Pulau Jawa dulu.
Kita mau di kota-kota di Pulau Jawa, kita mau buka-buka Puyo di mall-mall situ juga.
Strateginya udah dipikirin?
Strateginya lagi kita godok gimana caranya.
Tapi kemungkinan besar kita bakal ada sistem franchise ke depannya.
Lebih jauh lagi, mereka bermimpi untuk mengembangkan bisnis mereka ke luar negeri.
Ke depannya juga pingin Puyo itu menjadi sebuah brand.
Yang bisa mengeluarkan nanti project-project baru juga.
Bisa nanti ada brand A, brand B, brand C gitu. Itu sih visi kita ke depannya.
Kalau untuk selama ini untuk menjaga loyalty customer, kenapa bisa dibilang sampai 2 tahun lebih Puyo tuh masih ngetren lah.
Itu karena banyak hal sih yang kita lakuin, misalnya kayak marketingnya.
Salah satunya juga marketing.
Kita nggak cuman meningkatkan brand awareness terus gitu.
Tapi kita benar-benar mempedulikan yang namanya two way marketing.
Two way marketing itu kita jalankan jadi supaya customer merasakan bahwa dia mempunyai customer experience.
Di dalam punya connection lah dengan Puyo.
Jadi misalnya dengan Instagram kita mengadakan kompetisi-kompetisi dengan hadiah yang generous.
Kita waktu itu kasih iPhone 6, iPad mini, atau kamera Fujifilm.
yang kira kira anak anak menurut gue
Anak-anak muda lagi pingin lah gitu.
Nah, di situ tuh banyak banget yang ikut.
Kayak untuk foto Puyo itu juga meningkatkan marketing Puyo secara untuk meningkatkan brand awareness juga.
Selain itu kita juga sering ada quiz-quiz di Instagram.
Terus kita juga, aku dan Adrian juga suka jualan bantuin gitu loh.
Kita nggak mau cuman orang menerima produk doang.
Tapi orang punya ada story lah di belakang Puyo itu.
Yang bisa dia ceritakan bukan cuman kayak, "Ini rasanya seperti ini nih."
Tapi masa di Instagramnya ada ini nih.
Kita mau build terus yang namanya story itu supaya life cycle Puyo sendiri itu akan makin panjang gitu.
Pesan dan prinsip dari orang tua yang selalu mereka pegang adalah kerja keras, terus belajar, dan tetap rendah hati.